Sebuah kapal kargo tiba-tiba terbakar saat berlabuh untuk bongkar muat di Pelabuhan Gresik pada Kamis sore.
Kapal motor Fortuner yang terbakar ini berlayar dari Sampit, Kalimantan.
Sejumlah unit pemadam kebakaran dari kapal tunda TB Jaya Negara dan KSOP Gresik bahu-membahu memadamkan api.
Setelah 4 jam, api berhasil dipadamkan.
Menurut Kasatpol Air Polres Gresik AKP Purlaksono, dugaan sementara api muncul karena korsleting listrik.
Dari nakoda untuk sementara ada konsleting dari ruangan kapal.
Untuk posisi kapal di perairan Gresik di Ridin di depannya Pelabuhan Petro, untuk sementara kapal ikut jangkar dan untuk korban tidak ada. 15.
Kru kapal berhasil keluar kapal sebelum api membesar.
Api muncul saat kapal motor Fortuner mengantri menunggu giliran bongkar muat.
Api berasal dari kamar akomodasi dan dengan cepat menyebar karena ada benda-benda yang mudah terbakar.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.